Kalau teman saya nanti orang, oh ya, Vito juga berteman dengan Barbie.
Selamat ulang tahun, Barbie.
Boneka Barbie merayakan ulang tahunnya hari ini 9 Maret.
Dan usia Barbie ini tidak main-main.

Tapi masih begitu cantik.
Masih kencang ya.
Masih awet ya.
Ya, memang tanggal 9 Maret kemarin ini dinyatakan sebagai Hari Barbie.
Karena pada tanggal 9 Maret pada tahun 1959 Barbie diperkenalkan pertama kali ke dunia oleh perusahaan mainan Mattel.
Dalam pameran mainan internasional di New York.
Dan ternyata Barbie merupakan nama panggilan.
Nama lengkap Barbie adalah Barbara Millicent Roberts.
Awalnya boneka Barbie dijual sekitar 3 dolar saja.
Kini harganya berkisar 20 sampai 230 ribu rupiah.
Wow, lumayan cukup mahal ya.
Dan boneka Barbie ini telah dijual di lebih dari 150 negara di dunia.
Ternyata nama Barbara Millicent Roberts itu adalah nama anak dari pencipta Barbie itu sendiri.
Tahun sudah usianya, masih tetap cantik dan kencang.
Saya tahu apa rahasia Barbie.
Karena tubuhnya memang sudah dari plastik.
Ya lumayan lah ya.
Agak lucu ya.
Oke, kita sekarang beralih.